Pemerintah menargetkan tahap awal penyuntikan vaksin COVID-19 bagi masyarakat Indonesia dapat dilakukan pada akhir November 2020.
Ya, namun ini masih menunggu ya kepastian keamanan dan juga kehalalan dari BPOM dan Majelis Ulama Indonesia atau MUI. Ratusan juta rakyat Indonesia masih menanti kehadiran vaksin COVID-19 sebagai salah satu solusi menghentikan penyebaran COVID-19. Namun yang menjadi
Produk menjadi hal yang penting bagi masyarakat, mengingat mayoritas penduduk Indonesia yang merupakan umat muslim. Jaminan produk halal bahkan telah diatur dalam Undang-Undang Nomor 33 Tahun 2014.
Undang-undang ini mengatur setiap produk, baik makanan maupun obat-obatan yang masuk, beredar, dan diperdagangkan di Indonesia wajib bersertifikasi halal.
Oleh karena itu, untuk memastikan kehalalan vaksin COVID-19, MUI bersama BPOM dan kementerian terkait tengah melakukan uji halal terhadap sejumlah vaksin.
Salah satunya vaksin dari perusahaan Tiongkok, Sinovac.
Hasil uji kehalalan ini nantinya akan diteruskan ke Komisi Fatwa MUI untuk mendapatkan keputusan halal tidaknya vaksin.
Di samping itu ada sejumlah persyaratan yang harus dipenuhi dalam sertifikasi halal vaksin.
Di antaranya harus memastikan kehalalan bahan baku dari produk yang digunakan, kemudian memastikan kehalalan fasilitas yang digunakan.
Selanjutnya perlu dilakukan jaminan keamanan sehingga dalam proses pembuatan vaksin akan tetap halal terus-menerus.
Perusahaan juga perlu diperiksa untuk memastikan komitmennya dalam menghasilkan produk halal.
Dan terakhir, perlu dilakukan uji otentifikasi di laboratorium yang bertujuan untuk menjamin tidak ada kontaminasi ataupun pemalsuan vaksin.
Kita pastikan bahan-bahannya halal, prosesnya halal, fasilitasnya juga halal.
Kemudian perusahaan tersebut harus punya prosedur-prosedur yang bisa memastikan bahwa segala hal yang dilakukan.
Itu akan menjaga kehalalan dari produknya.
Nah, ini penting sekali harus dilakukan di lokasi produksi.
Sementara itu, MUI menjelaskan jika satu vaksin dinyatakan tidak halal, selanjutnya uji halal dilakukan ke vaksin lainnya.
Dan jika dari semua vaksin yang diuji tidak ada yang halal, maka MUI akan mengeluarkan ketetapan.
Persoalan halal atau tidaknya vaksin ini juga dijelaskan secara langsung oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Ia menyatakan jika vaksin yang diuji tidak ada yang halal, maka vaksin dapat digunakan karena dalam keadaan darurat.
Namun penggunaannya harus berdasarkan ketetapan dari MUI meskipun dinyatakan tidak halal.
Andai kata di dalam satu ketika seperti waktu meningitis itu ternyata belum ada yang halal.
Tetapi kalau tidak.
Ada, tidak digunakan vaksin itu akan menimbulkan kebahayaan, akan menimbulkan penyakit, atau juga penyakit yang berkepanjangan.
Maka bisa digunakan walaupun tidak halal secara darurat, tapi dengan penetapan oleh lembaga bahwa ia ini boleh menggunakan karena keadaannya darurat.
Tapi harus ada ketetapan yang dikeluarkan oleh Majelis Ulama Indonesia.
Tiga kandidat vaksin COVID-19, Sinovac, Sinopharm, dan CanSino rencananya akan tiba di Indonesia menjelang akhir tahun ini.
Dan Kementerian Kesehatan menargetkan penyuntikan tahap awal vaksin COVID-19 asal Tiongkok dapat dilakukan pada akhir November setelah mendapat kepastian dari BPOM dan MUI terkait keamanan dan kehalalannya.